Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon melaporkan musisi Ananda Sukarlan ke Bareskrim Polri atas dugaan fitnah dan penyebaran berita bohong.
Fadli menjelaskan foto yang diunggah oleh Ananda memberikan keterangan yang tidak benar.
Fadli menegaskan sosok yang berfoto bersama Fadli dan juga Prabowo adalah simpatisan Anies Sandi saat Pilkada DKI yang lalu dan bukan admin MCA atau Muslim Cyber Army.
Sore ini Wakil Ketua Umum Partai Gerindra itu melaporkan Ananda Sukarlan ke Bareskrim Polri.
Dan setelah itu saya ajak saudara Eko ini untuk sarapan pagi bersama Pak Prabowo di ruangannya di Jalan Kertanegara bersama saya.
Nah, di dalam gambar itu disebutkan seolah-olah itu adalah admin MCA oleh beberapa akun.
Kalau tidak salah ada akun siapa gitu ya, termasuk yang di retweet oleh Ananda Sukarlan.
Ada dua akun lagi, ada Lambe Turah dan sebagainya. Jadi semua itu akan kita laporkan nanti.